Ancaman debt collector pinjaman online bukan pertama kali terjadi.
Tidak hanya pada peminjam saja, teror bahkan juga dilakukan pada orang sekitar peminjam.
Ada beberapa yang kemudian ada di kontak listnya dihubungi juga untuk bisa mendesak orang yang meminjam ini untuk bisa segera mengembalikan uang tersebut.
Lalu sebenarnya bagaimana regulasi dan apa yang harus diwaspadai dari pinjaman online ini? Sudah bergabung melalui sambungan Zoom.
Ini dia Kuseryansyah yang merupakan Direktur Eksekutif Asosiasi Fintech Pendanaan Bersama Indonesia.
Selamat malam, Pak Kus.
Selamat malam Mbak Mevi, pemirsa CNN.
Tapi ini lagi-lagi hanya untuk anggota AFPI saja.
Sebenarnya selain itu bagaimana sih regulasinya untuk pinjaman online?
Apa yang sebenarnya boleh dan tidak boleh dilakukan oleh penyedia jasa pinjaman online ini, Pak?
Ya baik, terima kasih Mbak Mepri.
Kami ikut prihatin ya atas cerita ilustrasi dari Mbak Melati tadi, seorang guru SD di Malang.
Ya, guru SD ini merupakan satu pejuang mulia bagi kita semua sehingga kita bisa hadir.
Seperti sekarang, prihatin atas pengalaman yang dialami oleh Ibu Melati.
Jadi memang pinjaman online ini kami di Asosiasi Fintech Pendanaan Bersama Indonesia memiliki anggota 140.
Terikat dengan pedoman perilaku semua.
Jadi kalau berdasarkan ilustrasi dari Mbak Melati tadi, saya dapat pastikan bahwa itu pasti bukan pinjam di platform fintech.
Yang terdaftar dan berizin di OJK anggota kami. Karena di anggota kami.
Dari aturan-aturan terkait dengan pembayaran dan lain-lain.
Pak Kus tadi menyebutkan bahwa ketika pihak dari pemberi layanan pinjaman online ini.
Bisa mengakses data. Itu berarti sudah dipastikan bahwa itu termasuk dalam pinjol ilegal ya Pak ya.
Karena kan seperti yang disampaikan oleh Mbak Melati tadi di awal.
Bahwa kadang-kadang ada banyak sekali terms and conditions yang memang sebenarnya ada di sana.
Tapi sebagai pihak peminjam itu biasanya agree agree saja gitu, Pak.
Itu berarti tapi bisa dipastikan bahwa ketika kemudian data bisa diakses.
Itu artinya pinjaman online itu masuk dalam kategori ilegal ya Pak?
Itu ilegal, Mbak. Jadi setiap kita saat kita mendownload satu aplikasi.
Aplikasi apa pun termasuk aplikasi pinjol ilegal.
Ataupun aplikasi fintech terdaftar berizin OJK.
Itu dimintakan consent apakah boleh mengakses kontak.
Phonebook, galeri, atau picture, apakah boleh itu diakses?
Nah, kadang-kadang sebagian besar banyak masyarakat yang literasi keuangan digitalnya.
Masih sangat belum memadai, main iya iya saja, apalagi didorong karena kebutuhan.
Padahal ketika ia semua yang tadi, semua data tadi yang ada di device.
Nah, bagi kami, saya dapat pastikan bahwa itu bukan anggota kami.
Karena anggota kami fintech terdaftar berizin di OJK.
Hanya boleh mengakses tiga hal.
Kamera untuk selfie, mikrofon untuk verifikasi dan konfirmasi.
Dan location untuk mengetahui posisi dari pengguna.
Posisi rumahnya, posisi kantornya, sehingga kita bisa tracking lokasi rumah dan kantornya.
Nah, itu bisa dipastikan.
Jadi tolong hati-hati saat melakukan download itu ditanya apakah bisa akses semua.
Ketika kita akses, kita katakan iya, maka semua data di device kita itu sudah.
Dalam penguasaan dari pemilik aplikasi tersebut.
Data, foto-foto, call log, WA log, ya, kemudian SMS log semua diambil oleh mereka.
Berarti harus lebih waspada lagi untuk saat mengakses suatu aplikasi ya.
Selain itu apa saja Pak kemudian yang sebaiknya bisa diwaspadai oleh calon peminjam ini?
Ketika akan meminjam melalui layanan pinjaman online untuk mengidentifikasi.
Apakah ini termasuk yang ilegal atau legal?
Ya, jadi pemerintah dan negara sebenarnya sudah memberikan satu jalur yang tepat ya.
Jadi pakailah, gunakan hanya fintech-fintech yang terdaftar atau berizin di OJK.
Karena ketika berizin di OJK, mereka sudah komit untuk tunduk dengan aturan hukum.
Dengan peraturan perlindungan konsumen, dengan undang-undang yang terkait transaksi elektronik.
Undang-undang pidana perdata kita sudah tunduk di sana.
Sehingga kita kalau kita melanggar hal tersebut.
Ada resiko kita, izin kita dicabut oleh OJK.
Jadi kita nggak akan mungkin melanggar karena ada resiko dicabut oleh regulator.
Sudah ngurus izin fintechnya sulit.
Ya tidak mungkin kita melanggar hal-hal yang seperti pelanggaran melanggar hukum.
Sehingga izin kita dicabut oleh OJK.
Jadi pilihlah fintech yang terdaftar berizin di OJK.
Caranya bagaimana bisa akses di website OJK, ojk.go.id.
Di situ ada daftar fintech terdaftar berizin OJK.
Atau kalau lebih mau memastikan, bisa juga akses di website kami afpi.or.id.
Di situ bisa dilihat jumlah anggota kami, di situ ada logonya.
Tinggal dipencet logonya akan terhubung dengan.

Nah, ini yang harus dihindari dan jangan sampai yang kedua juga kami mengharapkan juga seluruh pengguna itu aware bahwa betul-betul menggunakan.

Ya, untuk keperluan yang punya impact personal yang tinggi.
Dan juga untuk kepentingan yang produktif.
Dan juga tentunya jangan sampai kemampuan untuk membayar itu kita nggak ada.
kalau kita mau pinjam kita harus pastikan kita punya spare dana yang bisa kita lakukan untuk pembayaran secara rutin
begitu mbak mevi
Kita punya spare dana yang bisa kita lakukan untuk pembayaran secara.
begitu mbak mevi oke
begitu mbak mevi oke
begitu mbak mevi oke

Ditegaskan sekali lagi karakteristik dari fintech yang kemudian legal atau berada di bawah AFPI ini selain nama-namanya bisa dicek tadi.
Apa lagi Pak karakteristiknya?
Kalau kita katakanlah pinjam 1 juta.
Seberapa lama pun terlambatnya kita, maksimum itu fintech hanya menagihkan 2 juta.
Jadi kalau dengan ilustrasi yang disampaikan oleh Mbak Melati tadi.
Pinjam 1 juta, 2 juta, kemudian tagihannya 24 juta, kami dapat pastikan itu bukan anggota kami dan bukan fintech yang berizin atau terdaftar di OJK.
Kemudian juga karakteristik yang lain apa? Prosesnya sangat mudah, sangat gampang.
Karena apa? Karena mereka ya menagihnya punya alternatif dengan menggunakan data.
Data pribadi, pengancaman pornografi.
Kalau dari kami, kami ada proses.
Dilihat dulu KYC-nya, kemudian digital signature, kemudian juga credit scoring.
Sehingga kami juga bisa memastikan bahwa orang yang kita kasih pinjaman atau pendanaan.
Itu mereka memang betul-betul mampu untuk mengembalikan ya.
Dan kami juga di fintech yang terdaftar berizin di OJK.
Memang karena kami menggunakan teknologi, prosesnya jadi cepat.
Tapi bukan sembrono, bukan asal-asal memberikan penyaluran pendanaan.
Kami punya credit scoring, proses kami cepat.
Cepat dalam memberikan approval dan cepat juga dalam menolak.
Pak Kus, tapi kalau kita lihat memang biasanya orang memilih untuk meminjam secara online ini artinya sudah terdesak.
Mungkin tidak punya akses ke bank dan sebagainya.
Begitu hingga akhirnya kadang-kadang.
Ia pun ya apa yang ada di depan mata, tawaran yang ada kemudian bisa digunakan gitu.
Nah, sejauh ini faktanya kan memang masih banyak juga pinjol-pinjol ilegal yang tersebar di luar sana.
Sejauh ini apa sih Pak Kus kendalanya untuk bisa mengatur hal tersebut?
Ya mungkin memang karena bukan di bawahnya AFPI begitu.
Selanjutnya apa harapannya kepada OJK nih untuk bisa bersama-sama berkolaborasi menindak tegas penyedia pinjol ilegal ini?
Agar tidak ada lagi korban korban peminjam yang sudah jatuh tertimpa tangga.
Ya, kami juga gini, Mbak Mevri, kami sudah memverifikasi ya, sudah komunikasi dengan Mbak Melati ya.
Dan kami dapatkan bahwa dari 19 pinjol yang ada pinjaman itu ternyata ada anggota kami.
Ada 4 anggota kami yang juga Mbak Melati pinjam.
Tapi alhamdulillah setelah kami verifikasi, bagian besar itu sudah selesai, sudah lunas.
Dan tidak ada isu terkait dengan penagihan.
Dari platform yang fintech yang terdaftar berizin di OJK.
Nah, sehingga kami fokusnya sekarang betul sekali bagaimana kita bersama-sama punya kesadaran kolektif untuk memerangi fintech ilegal ini.
Karena apa? Karena sudah sangat jelas meresahkan masyarakat.
Masyarakat jadi pinjam apa namanya di banyak tempat ya.
Kalau di fintech terdaftar di OJK kami sudah bisa lihat maksimum orang itu pada saat dia mengajukan pinjaman.
Platform cek dulu dia udah punya pinjaman di mana.
Biasanya maksimum 3-4 yang masih aktif masih bisa, tapi itu pun maksimum.
Kebanyakan kalau sudah ada pinjaman di tempat lain, ya dia akan menunda untuk diberikan pinjaman yang baru.
Nah, bagaimana kita apa namanya, katakanlah mencegah, menghentikan, membendung operasional fintech atau pinjol ilegal ini?
Pertama, ya kami sudah koordinasi dan komunikasi ya dengan kepolisian juga bagaimana melakukan penindakan.
Terhadap praktek praktek pinjaman yang melakukan penagihan dengan kasar, ya, bunga berbunga tinggi.
Nah, ini juga bagaimana kita aktif.
Kemudian yang kedua, memang kami juga bersama dengan OJK di Kementerian Perekonomian sedang dalam proses.
Bagaimana unsur fintech ini masuk dalam undang-undang.
Sehingga aparat kepolisian bisa menindak.
Sekira ada praktek pinjol ilegal yang tidak berizin OJK.
Maka polisi nggak usah nunggu laporan, sudah langsung.
Melakukan pemeriksaan dan penangkapan terhadap pelaku pinjol ilegal itu.
Nah, kami sedang mengusulkan agar hanya fintech yang berizin di OJK saja.
Yang bisa melakukan OJK ataupun fintech yang berizin Bank Indonesia ya.
Yang bisa melakukan praktek fintech ataupun microfinancing di Indonesia.
Di luar itu kita anggap ilegal dan melawan hukum.
Nah, itu yang kita sedang lakukan dan kita mudah mudahan ini bisa didengarkan oleh regulator dan pemerintah.
pinjol ilegal yang sangat meresahkan masyarakat ini segera bisa kita banyak kurangi.
Kalau didukung dengan undang-undang.
Baik, terima kasih banyak Pak Kuseryansyah yang merupakan Direktur Eksekutif Asosiasi Fintech Pendanaan Bersama Indonesia.
Atas pencerahannya tadi sudah memaparkan secara lengkap.
Terima kasih banyak, Pak, atas waktunya.
Mbak Mevri, terima kasih pemirsa CNN.